Meski menyerahkan keputusan sepenuhnya pada pemerintah dan pihak kepolisian,
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan masih tetap berharap kompetisi sepak bola Liga 1 dan Liga 2 tetap dapat kembali berlanjut.
Bergulirnya kembali kompetisi menurut Iwan juga akan berdampak pada performa Timnas U19 sepak bola Indonesia.
Yang saat ini tengah menjalani latihan di luar negeri.
Di roadmapnya Shin Tae-yong memberikan waktu istirahat dan latihan virtual.
Mereka kan kalau tidak main kompetisi, mereka istirahat.
Tapi kalau ada kompetisi mereka akan terus diasah skill, stamina lain sebagainya.
Itu yang menjadi harapan kami tentunya ya.
Mudah-mudahan nanti dalam beberapa hari ke depan mudah-mudahan ada kabar baik atau COVID yang menurun dan sebagainya.
Tapi kita federasi dan seluruh klub mainkan itu ya.